Ratusan pengemudi ojol berkumpul di Jalan Gerbang Pemuda Tanah Abang, Jakarta Pusat, Senin siang.
Massa yang tergabung dalam koalisi Ojol Nasional.
Meminta Komisi 5 DPR RI memberikan payung hukum kepada pengemudi ojol.
Massa juga meminta operator untuk menaikkan tarif angkutan.
Lantaran selama ini pihak operator yang selalu mendapatkan keuntungan.
Ya, kita minta payung hukum yang jelas lah, Mas, yang kita sebut regulasi.
Dan secara langsung langsung kita berapa tahun dipakai, tapi tanpa kejelasan, tanpa kepastian hukum yang jelas.
Di tengah aksi massa untuk kedua kalinya,
Kementerian Perhubungan kembali menunda kenaikan tarif ojek online pada Senin.
Penundaan tersebut dilakukan setelah melihat kenaikan sejumlah harga bahan pokok.
Kita tahu banyak terjadi kenaikan harga bahan pokok kebutuhan masyarakat dan hal-hal lain.
Yang membuat kami perlu mempertimbangkan kembali penerapan dari ketentuan ini.
Selain itu, kami juga mendapatkan banyak sekali masukan dari para pemerhati transportasi online maupun juga dari para akademisi.
Penundaan kenaikan tarif ojol mendapat pro dan kontra di kalangan ojek online.
Memang benar di sini kami juga sebagai ojol juga mendapatkan informasi bahwa akan ada kenaikan tarif.
Cuman sampai dengan saat ini tarif tersebut masih belum terrealisasi kepada kami.
Jadi tanggapan dari kami ini sepertinya dari Kementerian Perhubungan juga tidak ada solusi seperti itu.
Di sisi lain, ada pengendara ojek online yang justru khawatir.
Jika tarif ojol naik, akan membuat penumpang berpindah menggunakan moda transportasi lain.
Kalau naik, takutnya penumpang berkurang, argo kan jadi mahal tuh. Jadi susah lagi kita nyari penumpang.
Kenaikan tarif ojol tertuang dalam keputusan Menteri Perhubungan tentang pedoman perhitungan biaya jasa penggunaan sepeda motor yang digunakan untuk kepentingan masyarakat.
Berdasarkan aturan tersebut, Kemenhub melakukan evaluasi terhadap biaya jasa minimal.
Tim Liputan CNN Indonesia.